Presiden Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono akhirnya angkat suara terkait polemik gagal bayar asuransi Jiwasraya.
Lewat pernyataan di akun Facebooknya, SBY menganggap kasus Jiwasraya ini telah dibelokkan ke arah politis.
Dalam tulisan berjudul Penyelesaian Kasus Jiwasraya Akan Selamatkan Negara dari Krisis yang Lebih Besar.
SBY mempertanyakan alasan mengapa periode pemerintahannya yang dianggap bersalah terkait kasus Jiwasraya.
Dalam salah satu poin penjelasannya, SBY justru meminta aparat hukum untuk mengusut uang Jiwasraya yang digunakan untuk kepentingan pemilu 2019.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo ikut angkat suara soal masalah Jiwasraya.
Rabu pekan lalu, Jokowi menyebut masalah Jiwasraya sudah berlangsung lama.
Hal itu sejalan dengan pernyataan Kementerian BUMN dan Otoritas Jasa Keuangan yang menyatakan.
Masalah keuangan Jiwasraya merupakan penyakit lama yang terjadi sejak 2006 lalu.
Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono angkat bicara soal penyelesaian skandal Jiwasraya.
Dalam surat bertajuk penyelesaian kasus Jiwasraya akan selamatkan negara dari krisis yang lebih besar.
SBY juga mendorong penyelidikan lewat 7 arena kerja untuk menyelesaikan kasus Jiwasraya.
Kami ulas untuk Anda malam ini dalam tujuh arena investasi, tujuh arena investigasi maksud saya Jiwasraya ala Presiden SBY.
Kita lihat di sini kenapa kemudian Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Mengeluarkan surat begitu yang isinya penyelesaian kasus Jiwasraya.
Ini bisa menyelesaikan masalah atau krisis yang lebih besar begitu.
Dan jadi di sini SBY mengatakan bahwa apakah memang ada uang yang mengalir dan digunakan untuk dana politik atau pemilu pada tahun 2019.
Kemudian investigasi ini penting dilakukan untuk menjawab pertanyaan dan praduga kalangan masyarakat.
Bahwa dalam kasus Jiwasraya ini dicurigai akan ada dana yang mengalir.
Ke tim sukses pemilu 2019 yang lalu.
Dan di sini dalam suratnya juga Presiden ke-6 Republik Indonesia SBY menyatakan bahwa sebelumnya sebetulnya SBY ini tidak tertarik begitu.
Untuk ikut atau angkat suara dalam kasus Jiwasraya ini.
Meskipun pada saat itu dikatakan bahwa kerugian negara mencapai 13 triliun rupiah.
Dan juga bagaimana kemudian ada keterkaitan atau ada yang mengaitkan atau mempolitisasi kasus ini.
Kemudian dengan beberapa hal seperti misalnya pemilu pada tahun 2019 dan juga ada juga yang mengaitkannya dengan kasus dana bailout.
Atau dana talangan Bank Senturi begitu pada masa kepemimpinan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono begitu.
Dan dikatakan pada saat itu ada beberapa kalangan yang membelokkan isu Bank Century atau dana talangan bailout Bank Century.
Pada saat itu Sri Mulyani menjabat sebagai Menteri Keuangan dan juga Budiono menjabat sebagai Gubernur Bank Indonesia.
Memutuskan untuk memberikan dana talangan kepada kasus Bank Century yang dianggap sebagai bank sistemik.
Atau bank gagal bayar berdampak sistemik begitu ya.
Dan kemudian ada kemudian yang isu yang membelotkan.
Mengarahkan isu Bank Century, dana bailout Bank Century tersebut ke politis yang mengatakan bahwa dana bailout Bank Century.
Kemudian dialihkan kepada dana untuk pemilu pada zaman pemilu pada saat pemilihan presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono begitu.
Inilah yang kemudian ada potensi politisasi di kasus Jiwasraya ini yang kemudian membuat Presiden ke-6 angkat suara.
Atau angkat bicara terkait dengan kasus ini dan kemudian menimbulkan beberapa spekulasi publik lainnya.
Kita lihat selanjutnya. Di sini dalam surat tersebut SBY juga memberikan 7 arena investigasi yang seharusnya diselesaikan begitu ya.
Untuk menyelesaikan kasus Jiwasraya ini dan juga Asabri.
Jiwasraya berpotensi merugikan negara 13 triliun rupiah, sementara Asabri 10 sampai 16 triliun rupiah begitu.
Ini yang kemudian ditelisik oleh SBY dan kemudian di arena pertama SBY mengatakan seberapa banyak sebetulnya kerugian Jiwasraya.
Apakah benar 13 triliun dan juga Asabri 10 sampai 16 triliun rupiah? Begitu ini yang harus ditelusuri dan apakah benar?
Ini kemudian dana dana ini kemudian berpotensi dicurangkan atau digunakan oleh kalangan kalangan terbatas atau untuk memperkaya person pribadi begitu.
Dan inilah kemudian menimbulkan ini ya, arena kedua yang disoroti oleh Presiden SBY.
Alasan keuangan Jiwasraya jebol.
Alasannya apa sebetulnya yang menyebabkan kemudian Jiwasraya mengalami kasus ini?
Dalam kasus pengembangan kasus yang telah kami telusuri begitu dikatakan bahwa Jiwasraya ini akibat adanya.
Mismanagement begitu, mismanagement yang dilakukan oleh direksi yang sudah ditetapkan sebagai tersangka ada 5 orang begitu.
Dan ini yang kemudian disoroti adalah apakah betul penempatan uang perusahaan di saham-saham gorengan begitu yang saat ini berkembang.
Dan juga reksadana yang kemudian menyebabkan ini tidak memberikan return yang sesuai begitu. Ini yang kemudian menyebabkan gagal bayar atau kemudian mismanagement di Jiwasraya.
Itu yang kemudian disoroti begitu.
Alasan kenapa keuangan Jiwasraya jebol begitu.
Dan arena ketiga yang diungkapkan oleh SBY adalah penelusuran pelaku.
Dan penelusuran pelaku ini penting kalau sampai saat ini Jaksa Agung mengatakan bahwa sudah ada 5 orang tersangka dan ada 13 orang yang diberikan pencegahan untuk pergi ke luar negeri begitu ya terhadap kasus ini.
Tapi apakah benar hanya 5 orang tersangka itu, apakah memang ada pengembangan kasus lain? Ini masih kita nantikan nanti ya bagaimana perkembangan penyidikan selanjutnya.
Kemudian ada dugaan aliran dana ke pemilu 2000.
Begitu. Ini tadi yang sempat saya singgung di awal bahwa ini SBY sepertinya menggambarkan situasi yang terjadi pada masa kepemimpinannya di mana dana bailout atau dana talangan Bank Century pada kala itu dikaitkan dengan dana pemilu pada saat pemilihan presiden zaman Susilo Bambang Yudhoyono begitu.
Dan dikatakan dalam suratnya tersebut juga SBY mengatakan bahwa sebetulnya pada kala itu saat isu itu bergulir, begitu SBY sudah memberikan wewenang kepada Badan Pemeriksa Keuangan untuk kemudian menyelidiki seluruh.
Aliran dana begitu.
Seluruh aliran dana di tim pemenangan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono pada kala itu.
Ini arena ketiga keempat, kita lihat arena selanjutnya yang dikatakan SBY adalah pengembalian uang kepada nasabah Jiwasraya.
Di sini dalam suratnya SBY mengatakan bahwa tidak hanya nasabah asal Indonesia saja, tapi juga nasabah Jiwasraya yang merupakan warga negara asing begitu.
Ada sekitar 474 warga negara asing yang berpotensi.
Gagal bayar pengembalian premi sebesar 574 miliar rupiah.
Dalam suratnya SBY mengatakan bahwa ini tidak hanya dampak dari gagal bayar ini tidak hanya berdampak kepada para penerima polis, tapi juga berdampak bagaimana nanti wajah investasi Indonesia di mata global begitu.
Selanjutnya di arena selanjutnya adalah dugaan persamaan modus kejahatan dengan perusahaan BUMN lainnya.
Di sini SBY mengarahkan bahwa setelah diselidiki kasus ini, SBY menyarankan agar kasus ini.
di sini sbi mengarahkan bahwa apa setelah diselidikasi
Bahwa penyehatan kembali keuangan korporat harus dilakukan serta pemberian jaminan dan juga pengembalian uang milik nasabah. SBI juga mengimbau kepada pemerintah begitu ya.
Untuk kemudian benar-benar mendirikan lembaga penjamin polis.
Lembaga penjamin polis ini, SBY mengatakan bahwa itu sebetulnya sudah digodok pada zaman kepemimpinannya pada tahun 2014 begitu.
Dan seharusnya sudah bisa diterapkan pada tahun 2017 begitu, lembaga penjamin polis tersebut yang sekarang juga masih digodok oleh pemerintah ya.
Dan nanti kita juga akan bahas sebetulnya apa dibalik surat yang dikirimkan SBY ini melalui akun media sosial Facebooknya.
Kemudian apa yang mengisyaratkan yang dikeluarkan SBY dari surat ini kita akan bahas nanti usai jeda. Tetaplah bersama kami di Layar Demokrasi. Ya, Ketua Umum Partai Demokrat.
Jiwasraya ini belum sepenuhnya.
Ekspektasi publik karena banyak.
Hal yang seharusnya dibuka.
Atas peristiwa ini, apalagi.
Ada dugaan di tempat.
Lain, contohnya dia Sabri yang kemudian.
Sekarang ini tidak.
Menjadi terang ya.
Apa ada modus yang sama atau memang apakah
Terjadi di sana perlakuan yang sama sehingga.
Pak SB juga melihat di sini.
Ada kerugian masyarakat yang cukup besar.
Dan pemerintah cenderung.
Terlalu preventif terhadap.
Dirinya seolah-olah gelisah.
Kalau ada yang bicara tentang.
Melihat ini harus dibuka karena.
Kerugian rakyat tidak boleh terjadi.
Apa ada kemudian ini merupakan jawaban?
Begitu sebagai ada yang mengatakan.
Dan mengaitkan peristiwa kasus Jiwasraya ini.
Pada saat masa
Kepemimpinan SBY kala itu. Ya betul, itu juga.
Menjadi salah satu faktor karena memang.
Maupun Menteri BUMN Pak Erick.
Thohir menyampaikan waktu itu statement.
Ini sudah bermasalah sejak 2006.
Kami terus terang memang merasa.
Terganggu dengan statement itu. Maka.
Kami yang merasa tidak bersalah.
Dan tidak menjadi penyebab ambruknya.
Jiwasraya ini sekarang kemudian.
Muncul desakan dari Partai Demokrat.
Untuk membuka seterang terangnya.
Masalah ini melalui pansus. Nah, yang itu kemudian.
Direspon oleh pemerintah dan partai koalisinya.
Yang tadinya banyak juga.
Partai koalisinya ingin masuk ke pansus.
Tetapi kemudian berubah setelah ada.
Ada rekonsiliasi ya yang dilakukan.
Dan berubah sikap. Nah, ini.
Terus memicu bagi kami, ini ada apa?
Sebetulnya. Jadi ini respon terhadap pansus.
Jiwasraya juga yang dibentuk Ya, betul sekali.
Jadi ada banyak hal yang.
Menurut kami janggal dan harus.
Dibuka, maka surat SBY.
Yang disampaikan di laman.
Facebooknya tersebut dan disampaikan.
Kepada publik ya, inilah.
Pemikiran Partai Demokrat terhadap.
Ke mana, mau kita apakan, semua.
Ada di situ menurut versi Partai Demokrat.
Dan yang jelas bahwa apa yang disampaikan.
Pak SBY itu tidak ada niat.
Sama sekali untuk mengganggu pemerintah, tetapi.
Kita ingin masalah ini terang benderang.
Kita ingin masalah ini jernih dan.
Satu hal yang paling pokok di sini juga.
Adalah para pelaku harus dihukum.
Dan kerugian masyarakat tidak boleh terjadi.
Itu yang paling kita lindungi di sini. Kalau Bang Rey.
Melihatnya bagaimana, Bang? Apakah ini sebagai respon?
Ada yang mengaitkan pemerintahan SBY.
Kala itu dengan kasus Jiwasraya atau bagaimana, Bang?
Dua-duanya bisa juga ya.
Di satu segi mungkin karena.
Nama beliau dikait kaitkan kembali.
Mengingat begitu besar jumlah kerugian negara.
Ya, yang apa namanya.
Kali pertama lah dalam sejarah bangsa kita itu.
Ada kerugian begitu besar ya.
Yang muncul dari.
BUMN gitu sampai 13, sekian triliun kalau.
Kalau benar gitu.
Nah, yang tentu.
Kalau kemudian ini tidak direspon secara.
Apa namanya ya, positif atau.
Atau sebaliknya oleh Pak SBY.
Bisa juga Demokrat akan terus makin.
Ditinggalkan oleh publik.
Nah, oleh karena itulah kemudian Pak SBY.
Setidaknya dua kali ya.
Ini yang kedua seingat saya.
Nama beliau yang dikait kaitkan dengan peristiwa ini gitu.
Nah, yang kedua juga menurut saya sih ada hubungannya.
Dengan motif politik di masa mendatang gitu.
Nah, motif politik di masa mendatang itu adalah.
Dengan diminta melakukan.
Supaya dilakukan pansus itu gitu.
Tentu saja permintaan itu benar dan relevan gitu.
Tapi pada saat yang bersamaan sebetulnya.
Itu modal yang cukup kuat bagi Demokrat.
Untuk terus menjadikan isu Jiwasraya ini.
Seperti menjadi isu yang digalang galang oleh Demokrat sejak dari awal.
Begitu Bang, menjaga eksistensi dan juga motif politik untuk kemudian.
Periode-periode selanjutnya gimana nih, Bang?
Ya, sebetulnya Partai Demokrat belum berpikir ya sejauh itu.
Yang pasti sekarang.
Ada banyak kejanggalan yang kita lihat di dalam Jiwasraya ini.
Dan kemudian dasarnya juga kami merasa terganggu.
Sejak diseret-seret ke dalam masalah ini.
Membuat kami tentu harus merespon.
Karena kalau kami berdiam diri.
Maka opini publik akan memakan isu yang dilempar oleh pemerintah.
Dalam hal ini menyatakan bahwa Jiwasraya ini ambruk sejak 2000.
Maka kami Partai Demokrat tentu tidak akan menerima situasi itu.
Maka di sini kami menantang pemerintah untuk buka-bukaan.
Ayolah kita buka sebetulnya dari 2006 atau dari kapan.
Karena kami juga memiliki data.
Kapan uangnya dicuri?
Nah, itulah dasarnya kenapa kami ingin buka-bukaan dengan pemerintah.
Supaya publik kemudian mengetahui kebenaran.
Benar tidak ini dimulai 2006?
Atau kapan peristiwa sesungguhnya terjadi? Nah,
Yang kami jaga karena ini menyangkut.
Kalau dibilang nama baik Partai Demokrat, tentu ya kami menjaga itu.
Karena tertuduh kami dilakukan ya.
Dan publik banyak membahas itu di media sosial.
Bahkan di media-media segala macam.
Dibicarakan sejak 2006 masalah ini sudah ada.
Seolah-olah kami membiarkannya terus, membiarkannya terus.
Dan ambruknya ini karena salah Partai Demokrat.
Yang kebetulan berkuasa pada
Dan presidennya adalah Pak SBY.
Jadi quote unquote Partai Demokrat merasa tertuduh begitu pada
Oh iya, jelas kami merasa tertuduh.
Merasa dipojokkan dalam hal ini.
Sebagai penyebab atas kegagalan pemerintah.
Bagi kami pemerintah sekarang lah yang gagal mengelola BUMN ini.
Untuk menjadi baik, menjadi benar.
Karena data laporan keuangan sepanjang masa pemerintahan.
Pak SBY Jiwasraya ini dari yang tadinya sakit telah sehat.
Bahkan membukukan laba, menyerahkan dividen kepada pemerintah.
Itu ukuran kesehatan BUMN bagi kami.
Sekarang kalau dituduh itu sudah tidak sehat.
Bahkan laporan keuangan katanya direkayasa sebelumnya.
ini kan membuat integritas pemerintahan

Pak SB itu akan dipertanyakan.
Nah, ini kami tidak mau menerima situasi ini.
Dan inilah kami gaungkan, kami suarakan bahwa.
Satu-satunya jalan untuk membuka fakta.
Seterbuka-bukanya publik mengetahui.
Ya memang melalui jalan pansus.
Nah, di situlah kami juga sebetulnya mengajak Pak Jokowi.
Untuk mendukung pansus ini.
Karena dengan pansus ini juga lah nanti.
Nama Pak Jokowi bisa menjadi clear dan bersih.
Karena ada juga tudingan ke beliau.
Jiwasraya ini mengalir ke dana Pilpres 2019.
Sementara bagi kami juga.
Masih mempertanyakan itu.
Nah, ini juga menjadi faktor penambah bagi kami.
Betapa sangat pentingnya pansus.
Di dalam peristiwa ini.
Ya, Bang Rey, sebetulnya signifikan nggak ini?
Dampaknya surat yang dikeluarkan oleh SBY terhadap.
Membersihkan tadi nama Partai Demokrat dari kasus Jiwasraya.
Selama tidak ada respon yang cukup.
Dari pemerintah saya pikir.
Lumayan lah bagi Demokrat untuk.
Ya kalau disebutkan membersihkan.
Membersihkan itu tadi gitu.
Nah, satu segi ini kan surat ini.
pertama adalah membersihkan nama demorat
Pertama adalah membersihkan nama Demokrat, tapi saat yang bersamaan.
Adalah menembakkan peluru politik kepada Pak Jokowi.
Kira kira gitu ya.
Nah, pada konteks membersihkannya mungkin gitu.
Apalagi di dalam suratnya Pak SBY itu.
Panjang lebar misalnya disebutkan.
Sebab-sebab, tata cara, mengapa ya.
Solusi macam macam dan seterusnya itu.
Yang memang menunjukkan kepada publik.
Katakanlah buka bukaan lah.
Kira-kira gitu ya.
Nah, jadi kalau disikapi oleh pemerintah seperti sekarang.
Hanya berhenti di panja gitu.
Pemerintah hanya memerintahkan polisi untuk melakukan penyelidikan.
Misalnya tidak memerintahkan kepada KPK untuk juga ikut terlibat dalam proses.
Melakukan penyidikan terhadap kasus ini.
Ini sangat membantu Pak SBY dalam konteks memulihkan citranya.
Bukan hanya soal kasus Jiwasraya.
Tapi juga pada saat yang bersamaan.
Pak SBY memulihkan namanya.
Dengan kasus Senturi.
Di mana kasus senturi ini.
Sangat erat dihubung hubungkan dengan Pak sby.
nah nanti kita juga pengen tahu nih kira kira kalau pak sby itu memulihkan dengan kasus senturi dimana kasus senturi ini sangat erat dihubung hubungkan dengan pak sby selama ini gitu

sebetulnya posisi demokrat di kasus jiwa seraya ini bagaimana
Dan kira-kira posisi Demokrat kemudian di pemerintahan nanti.
Bagaimana nih Bang Ferdinand usai jeda?
Layar Demokrasi akan segera kembali.
Ya, Anda masih di layar demokrasi.
Kita masih bersama dengan Bang Ferdinand juga Bang Ray Rangkuti di sini.
Bang Ferdinand, tadi saya sempat menanya sebetulnya.
Bagaimana posisi Demokrat kemudian?
Dengan surat yang telah dikirimkan untuk menghadapi kasus Jiwasraya sekarang?
Ya, kalau bicara posisi yang jelas sejak awal.
Partai Demokrat berada dalam posisi sebagai penyeimbang ya.
Selalu menegaskan diri bukan oposisi.
Ataupun bukan bagian dari pemerintah.
Tapi kalau bicara posisinya Partai Demokrat.
Yang tidak di dalam pemerintahan tentu.
Lebih kepada oposisi karena.
Tidak berada di dalam pemerintah.
Lebih ke arah oposisi.
Lebih ke arah oposisi, tetapi.
Bagi kami yang jelas di sini apakah oposisi atau bukan itu tidak penting.
Yang penting bagi kami dari kasus Jiwasraya ini.
Pelakunya ini siapa saja.
Ini harus diungkap semua.
Apalagi kan ada tudingan tudingan dari beberapa pihak ya.
Yang menyebut uang Jiwasraya ini mengalir ke Pilpres.
Yang tentu Pak Jokowi tidak akan nyaman dengan itu.
Karena kenapa itu disampaikan Pak SBY?
Karena beliau pernah mengalami hal yang sama.
Pada 2009 di kasus Senturi.
Bagaimana uang Senturi disebut mengalur ke tim suksesnya Pak SBY 2011.
Makanya Pak SBY pada waktu itu.
Berani dan mendukung pansus dilakukan.
Bahkan ini menyelidiki supaya terbuka fakta-fakta yang sebenarnya.
Dan setelah dilakukan pansus ternyata kan.
Pak SBY dan tim suksesnya clear.
Tidak ada satupun yang mendapat aliran dana dari Senturi.
Nah, sekarang juga Pak Jokowi tidak perlu alergi dengan pansus.
Justru beliau harus mendukung agar namanya juga dibersihkan dari tuduhan tuduhan itu.
Itu motifnya Pak SBY.
Mengungkapkan bahwa supaya dilakukan pengusutan.
Karena bagaimana perasaan Pak SBY dulu.
Dirasakan oleh Pak Jokowi sekarang.
Itu tidak nyaman.
Nah, maka Pak SBY yang pernah merasakan hal itu.
Ayolah Pak Jokowi, kita pansuskan aja supaya ini terbuka.
Dan nama Bapak akan clear kan kira-kira seperti itu.
Bang Rey, kalau melihat bahasa dari SBY dalam surat tersebut.
Apakah kemudian ini mengisyaratkan bahwa memang
Demokrat ini sudah siap untuk ke oposisi.
Atau Anda membacanya bagaimana?
Saya kira ada dua faktor ya.
Dua faktor ini yang mengakibatkan.
Ada kemajuan dalam.
Dan Demokrat tentu secara umum.
Pertama adalah soal stabilitas.
Politik dari anak beliau.
Mungkin sudah mulai mendapatkan satu ritme.
Di mana misalnya tanpa melalui.
Pemerintah, tanpa melalui.
Panggung panggung besar misalnya begitu.
Ahy mungkin sudah dengan sendirinya.
Mulai lancar berkomunikasi dengan publik.
Nah, melihat perkembangan itu.
Pak SBY mungkin tidak lagi.
Merasa membutuhkan satu panggung besar untuk.
Terus menerus menaikkan.
Pak Ahy itu yang pertama.
Nah, yang kedua adalah soal.
Kebutuhan terhadap satu elemen.
Yang seolah olah face to face.
Terhadap pemerintah gitu.
Ini posisi yang kelihatan.
Belum sepenuhnya dimainkan oleh pan.
Belum sepenuhnya dimainkan oleh PKS gitu.
Kalau Gerindra tentu saja sudah nggak bisa dihitung kan.
Nah, oleh karena itu melihat potensi itulah.
Kemudian sekarang Pak SBY muncul.
Menjadi semacam kekuatan.
Arus penyeimbang gitu.
Terhadap kekuasaan yang sekarang gitu.
Dengan dua pertimbangan itulah menurut saya ya.
Satu, karena pertimbangan.
Panggung yang tidak terlalu dibutuhkan lagi dalam konteks.
Panggung besar ini gitu ya.
Karena mungkin sudah dapat ritme baru.
Untuk mencoba terus menerus.
Keterlibatan katakanlah dalam ini.
Ahy dalam ritme politik gitu.
Yang kedua adalah.
Ada memang posisi yang lowong.
Yang kalau posisi itu.
Itu artinya akan dengan sendirinya.
Menarik minat publik terhadap posisi ini.
Karena pada saat yang bersamaan.
Ini faktor yang ketiga ya.
Ada kecenderungan Pak Jokowi.
Terus menerus mengalami penurunan.
Baik tingkat kepuasan.
Kepercayaan dan juga popularitas.
Dari Demokrat untuk kemudian bisa terus-terusan.
Suara di publik begitu.
Partai Demokrat ini adalah partai politik.
Yang harus menjaga memang.
Ritme permainan politiknya.
Partai Demokrat juga paham betul.
Kapan harus turun dan kapan harus.
Menahan diri dan duduk untuk mendengarkan.
Nah, di sini kita melihat ada.
Ada keterkaitan banyak sekali publik masyarakat kita.
Kalau kita melihat data nasabah Jiwasraya ini.
Kan ada 5 juta lebih ya masyarakat kita.
Yang tersangkut dananya di Jiwasraya.
Dan ini sangat besar sekali.
Nah, kita Partai Demokrat.
Ingin masalah ini menjadi clear.
Dan pemerintah punya jawaban kepada nasabah ini.
Karena uang mereka.
Ini apakah akan kembali atau tidak?
Ini menjadi juga sorotan bagi Partai Demokrat.
Kalau akan kembali, bagaimana caranya?
Dari mana uangnya?
Apakah bailout atau dari mana?
Nah, ini yang menjadi fokus Partai Demokrat juga.
Semuanya ini menjadi jelas ya.
Pemerintah jangan cuma beretorika.
Bicara ini, bicara itu, bicara holding.
Tetapi masyarakat sampai hari ini.
Tidak tahu apakah dananya akan kembali atau tidak.
Sementara secara politik.
Pemerintah juga harus kita.
Pemerintah lah yang pertama menyampaikan.
Tuduhan-tuduhan terutama kepada.
Pemerintahan Pak SBY 2006 lalu.
Dan inilah bagian yang ingin kita jernihkan.
Jadi nggak jadi pansus ini misalnya ya.
SBY sudah mendapatkan poin.
Itulah kira-kira itu.
Jadi tidak jadi pun.
SBY sudah dapat poin.
Bahwa Demokrat sekarang ini.
Adalah orang yang paling kuat.
Meminta supaya dilakukan pansus.
Yang boleh jadi itu memang.
Satu pemikiran yang ritmenya sama.
Dengan banyak orang di republik ini.
Terkait dengan kasus Jiwasraya ini gitu.
Mungkin kalau disurvey akan lebih banyak orang lagi.
Yang mengatakan memang mereka ingin.
Ini diselesaikan dengan tuntas.
Dan mekanisme penentusannya.
Salah satunya adalah melalui pansus itu gitu.
Seperti yang terjadi di Bank Senturi gitu.
Nah, itu yang saya sebutkan tadi.
Kalau kalkulasinya politik.
Pak SBY sih dapat poinnya gitu loh mbak.
Kalkulasinya. Tapi kalau ini.
Terus berlanjut gitu lagi ya. Misalnya.
Pansusnya tetap berlangsung ya.
Bisa setengah tahun ya.
Pansus itu bekerja gitu. Itu.
Bahkan akan membuat nama.
Demokrat secara umum.
Makin terus apa namanya naik ini.
Posisinya gitu. Tapi kalau ternyata.
Tidak, ya artinya.
Oleh Pak Jokowi gitu setidaknya.
Pak SBY sudah memperlihatkan bahwa.
Dia bisa menjadi tokoh yang.
Dengan Pak Jokowi gitu.
Tapi lihat aja nanti sedikit.
Banyak ke depan nanti ada semacam.
Kisruh politik di internal koalisi ini.
Mereka akan ramai ramai mencari Demokrat.
Oke, begitu Bang Ferdinand. Ya, lihat aja nanti.
Disampaikan Mas Rey ya.
Tetapi kami tidak ingin.
Sebagai Partai Demokrat tidak ingin masuk.
Apakah kemudian nanti kalau ada konflik.
Di kubu sebelah kemudian beramai-ramai.
Mencari Partai Demokrat ya yang memang.
Kami mendapat juga informasi informasi.
Ada juga beberapa partai koalisi.
Ya tentu kita berharap bahwa kawan-kawan.
Di koalisi pendukung Pak Jokowi akan.
Bersama-sama kita untuk mengungkap kebenaran.
Tujuannya itu mengungkap kebenaran.
Dan makanya tadi saya sampaikan bahwa.
Pak Jokowi tidak seharusnya perlu alergi.
Dengan pansus ini karena Pak SBY sudah.
Membuktikannya 2009 tidak ada masalah.
Dan Pak SBY juga dalam statementnya.
Menyatakan tidak perlulah Pak Jokowi di.
Didorong dorong untuk diturunkan atau.
Apa segala macam. Kan Pak SBY menyampaikan.
Itu secara clear. Jadi.
Di sinilah pentingnya.
Dan harapan Partai Demokrat tentu ingin.
Bersama-sama dengan partai-partai yang ada.
Ini, ayolah kita peduli dengan rakyat.
Kalau memang masih peduli dengan rakyat.
Ayo kita tuntaskan masalah ini karena jangan.
Sampai penyelesaian Senturi.
Mas Jiwasraya nanti yang.
Tidak clear dan tidak jernih ini.
Kemudian menjadi presiden ke depan karena.
Kita mendapatkan informasi yang
Lain-lain banyak sekali BUMN kita.
Yang sedang bermasalah. Jangan.
Sampai modus-modus yang sama juga dilakukan.
Oleh kelompok yang sama.
Menggarong uang rakyat. Nah, ini Partai Demokrat.
Tidak mau, maka kita ingin bersama-sama.
Dengan Nasdem, dengan Golkar, PKB.
Segala macam yang ada di koalisi Pak Jokowi.
Untuk bersama-sama dengan kita membuka.
Ini, menjernihkan ini, dan kemudian.
Melahirkan sebuah resolusi nanti ke depan.
Supaya hal hal seperti ini tidak.
Terjadi lagi. Poin besarnya kan di situ.
Jadi arahnya ini akan ke koalisi atau ke oposisi nih, Bang?
Kalau Partai Demokrat sangat siap apakah.
Akan beroposisi atau berkoalisi. Yang jelas.
Pada saat ini Partai Demokrat melaksanakan.
Fungsi oposisinya, kita mengawal sesuatu.
Yang memang kita lihat partai apa
Pemerintah sedang di jalur yang
Tidak benar, maka Partai Demokrat hadir.
Meluruskan apa yang belum.
Lurus yang dilakukan oleh pemerintah dalam hal ini.
Kalau seperti yang saya sebutkan tadi ini.
Arahnya ke oposisi sebetulnya. Makin.
Semuanya ke oposisi karena masuk ke.
Dalam pertama udah terlalu banyak gitu.
Tapi masuk ke dalam juga kelihatan.
Bacaannya sudah nggak menguntungkan gitu. Kenapa gitu?
Makin menurun. Kepercayaan.
Terhadap dirinya juga makin menurun, ketidakpuasan.
Juga makin menurun. Jadi.
Sebetulnya secara umum.
Kalau kita ikut dengan gerbongnya Pak Jokowi.
Ini kita bersama sama akan turun.
Gitu loh kira-kira. Nah, ini mungkin yang.
Dijaga oleh Pak SBY. Kalau melihat.
Kecenderungan yang seperti itu ya lebih baik.
Di luar memang gitu. Faktanya setelah.
Surat ini dikeluarkan, kira kira gitu ya.
Ada banyak, begitu banyak.
Sambutan yang dilakukan orang terhadap.
Demokrat gitu. Itu menunjukkan.
Kepada kita Pak SBY.
Sudah tidak terlalu berminat lagi.
Masuk ke dalam ini gitu. Itu juga yang.
Saya katakan tadi, dan di dalam ini.
Makin sulit kelihatan Pak Jokowi melakukan.
Hari ini kita mendengar.
Menkumham melakukan pemecatan.
Terhadap dirjen imigrasi.
Misalnya begitu ya.
Kita nggak tahu apakah itu atas seizin.
Sepengetahuan ya Pak Jokowi.
Dan seterusnya gitu. Tapi memperlihatkan.
Terhadap anggota kabinet.
Lebih besar dari itu adalah anggota koalisinya.
Hari demi hari makin melemah gitu.
Yang ada adalah ya itu yang.
Saya sebutkan tadi, mungkin di dalam.
Koalisi ini terjadi semacam.
Gontok-gontokan, dan ketika gontok-gontokan.
Itulah ya sebagian dari mereka.
Mungkin akan mencari Demokrat gitu.
Bang Ferdinand, mungkin apa memang ini yang
Dilihat begitu karena dalam suratnya juga.
Presiden ke-6 SBY juga sempat menyebutkan.
Beberapa nama menteri begitu yang saat ini menjabat, Erick.
Thohir dan juga Menteri Sri Mulyani, bahkan juga.
Mengaitkan kepada Menteri BUMN sebelumnya.
Iya betul, jadi beliau itu kan punya sumber informasi.
Yang tidak bisa kita anggap sepele ya.
Bahwa informasi yang didapat Pak SB itu.
Tentu disampaikan oleh
Orang yang berkompeten.
Dan tentu layak dipercaya.
Dan itu membuat Pak SBY juga kan ingin melindungi.
Jangan sampai terjadi.
Gontok-gontokan juga karena contohnya.
Partai A yang sangat ingin mengambil.
Posisinya Pak Erick Thohir sekarang.
Ya, Menteri BUMN ini kan.
Menteri paling empuk ini tempat duduknya.
Karena mengelola puluhan triliun aset BUMN.
Jangan sampai momentum Jiwasraya ini.
Ditunggangi juga oleh penunggang gelap.
Partai Demokrat juga tidak mau di situ.
Dimanfaatkan oleh partai partai tertentu.
Apakah itu di koalisi atau dari mana.
Menteri tersebut kemudian.
Memasukkan orang-orang mereka.
Nah, Partai Demokrat juga tidak mau.
Ini terjadi. Maka Partai Demokrat kemarin.
Pak SB menyampaikan dalam suratnya itu.
Tidak boleh ada yang seperti ini.
Jangan menargetkan si A, si B harus jatuh kemudian.
Ada partai tertentu memasukkan orangnya di sini.
Seperti saya sampaikan bahwa Menteri Keuangan.
Menteri BUMN ini kan yang mengelola.
Aset besar, uang negara di sini.
Banyak sekali karena tentu.
Partai mana pun akan sangat berminat dan sangat tergiur.
Untuk menduduki kursi ini. Nah, ini juga lah.
Yang dikawal oleh Partai Demokrat karena.
Pak SBY mendapat informasi ada gerakan-gerakan.
Politik untuk melakukan itu.
Apakah ini langkah Demokrat sebetulnya untuk mengintervensi
Pemerintah dengan menyebutkan nama-nama tersebut.
Tapi usai jeda Bang Ray Rangkuti.
Kita kembali usai jeda berikut ini.

Saya mau ke Bang Ray Rangkuti.
Tadi dikatakan apakah.
Ini benar strateginya sebetulnya.
Anda melihatnya bagaimana? Apakah ini strategi dari Demokrat?
Kemudian untuk mengintervensi pemerintah dengan menyebutkan.
Beberapa nama menteri yang saat ini menjabat begitu atau
Saya sih melihatnya pernak pernik aja.
Dari ide ide besarnya gitu ya.
Nama Ibu Sri Mulyani, menyebutkan nama Ibu Rini.
Menyebutkan Erick Thohir gitu.
Khususnya kepada Pak Erick Thohir.
Amat jauh ininya kaitannya gitu.
Kasus ini tidak muncul.
Di eranya dia. Kedua, justru.
Di eranya dia, dia mau membongkar kasus ini.
Kira-kira gitu kira-kira. Jadi.
Kalaupun mau diturunkan.
Itu jadi pertanyaan publik secara menyeluruh.
Apa yang salah.
Dari Pak Erick sehingga dia harus diturunkan.
Misalnya begitu ya.
Kalau Ibu Rini.
Mungkin, karena itu kan artinya.
Terjadi pada eranya Ibu Rini.
Kan kira kira gitu. Kemerosotan.
Kalau ada kemungkinan akan membidik ke sana.
Iya, tapi buat apa juga? Kan yang bersangkutan.
Tidak lagi jadi menteri BUMN.
Kan kira-kira gitu. Jadi itu yang.
Saya sebutkan tadi ini semacam apa namanya ya.
Aja di dalam.
Narasi besarnya Pak SBY ini.
Dalam surat itu kan juga disebutkan, Tapi justru kesan yang saya maksud.
Kesan saya yang paling kuat itu adalah soal.
Ibu Sri Mulyani. Karena Ibu Sri Mulyani.
Ini kan ada sedikit.
Ketergantung.
Keterkaitan psikologik lah.
Kira-kira gitu ya, antara Ibu Sri Mulyani.
Dengan Pak SBY gitu. Ibu Sri Mulyani.
Kemudian menyatakan mundur.
Dari anggota kabinet dan.
Langsung pergi ke Amerika karena.
Kebetulan diminta juga jadi.
Direktur IMF kan saat itu gitu.
Tetapi meninggalkan pidato yang.
Seolah olah memberi semacam.
Kritik terhadap SBY yang.
Membiarkan Pak Ibu Sri Mulyani.
Menanggung sendiri akibat dari.
Persoalan Bank Senturi.
Kira-kira gitu ya. Nah, di surat yang
Dikeluarkan oleh Pak SBY ini.
Seolah olah ingin menjernihkan.
Persoalan bahwa situasinya bukan itu.
Yang dilakukan oleh Pak SB itu.
Sebetulnya amat sangat kuat.
Dalam kerangka melindungi Ibu Sri Mulyani.
Lebih banyak dikesankan.
Menuju ke sana daripada ke.
Ke Erick gitu ya daripada ke.
Ibu Rini gitu. Tapi sebetulnya.
Ibu Erik dan Ibu Rini dibuat sebagai
Bagian dari pemanis, tapi.
Sebetulnya cerita yang kuatnya adalah soal.
Bagaimana Pak SBY.
Kuat, ya begitu bersemangat.
Begitu bersusah payah.
Melindungi Ibu Sri Mulyani.
Dari berbagai serangan pihak.
Selama ini terhadapnya. Kira-kira itu.
Yang ada dalam surat.
Itu kemudian main aktrisnya ini Bu Sri Mulyani. Iya.
Ya itu kan bacanya Bang Rey ya.
Ya bisa saja masuk akal.
Adalah jangan sampai.
Ada penunggang gelap.
Penunggang gelap ini yang memang menjadi.
Dalam setiap perjuangan mereka inilah.
Kelompok-kelompok yang selalu ingin.
Mengambil manfaat dari ketulusan.
Partai Demokrat untuk memperjuangkan.
Hak hak rakyat dalam ini.
Ketulusan Partai Demokrat untuk.
Memperjuangkan penegakan hukum atas.
Sebuah perampokan besar-besaran yang terjadi.
Jadi kita ingin membentengi lebih dulu.
Kalaupun nanti pansus ini.
Yang akan terjadi sesungguhnya.
Jangan sampai orang-orang.
Yang sudah di-mention SBY ini.
Menjadi ditarget oleh kelompok tertentu.
Karena Partai Demokrat tidak punya misi untuk itu.
Partai Demokrat misinya jelas.
Ini pelakunya siapa, modusnya.
Seperti apa, uang rakyat apakah akan
Dikembalikan atau tidak, ini yang akan kita.
Kita bongkar dan ke mana seluruh.
Aliran dana ini mengalir, apakah
Memang betul ada masuk ke pilpres atau tidak.
Ini yang harus kita buka supaya semuanya.
Menjadi clear. Membentenginya selain dengan surat.
Yang dikeluarkan oleh ketua Ya betul, yang disampaikan.
SBY ini kan adalah pembuka ya.
Bagi kami ini adalah semacam.
Perintah dari ketua umum kami untuk.
Mengawal ini. Ini saya sudah berikan.
Pemikiran saya, maka seluruh Partai Demokrat.
Kader Partai Demokrat di luar maupun.
Di dalam parlemen ya harus bekerja untuk.
Ini dan tadi malam sudah.
Fraksi Partai Demokrat sudah mengeluarkan.
Rilis juga bahwa besok.
Partai Demokrat akan mengirimkan.
Anggotanya untuk masuk di panja ya.
Meskipun panja ini bukan pilihan utama kita.
Tetapi kalau kita tidak ada di sana.
Kita akan dirugikan secara politik.
Tetapi setelah besok rapat.
Panja pertama Partai Demokrat.
Akan secara resmi menggulirkan.
Pansus di DPR besok ini.
Bang, dari tadi bolak-balik.
Mengutip tentang penumpang gelap, sebetulnya.
Apa sih yang dilihat dari siapa?
Penumpang gelap ini yang dilihat dari Partai Demokrat.
Ya, saya tidak bisa membuka.
Siapa penumpang gelap ini ya, tetapi.
Memang ada informasi yang diterima.
Oleh beliau ada.
Kelompok-kelompok yang berhasrat untuk.
Kemudian menduduki jabatan jabatan.
Menduduki kursi Menteri BUMN.
Tadi pun Pak Erick Thohir kan sudah
Merespon juga beliau menyatakan bahwa.
Jabatan ini bisa hilang kapan saja, tetapi.
Bagi kami sangat paham itu, tetapi.
Kami tidak ingin bahwa nanti.
Sejarah mencatat pansus Jiwasraya.
Yang dimotori oleh Partai Demokrat.
Ternyata menargetkan menurunkan.
Orang-orang tertentu, apalagi.
Sampai mengganggu kekuasaan Pak Jokowi.
Itu tidak ada di dalam pikiran Partai Demokrat.
Maka harus dimention lebih dulu.
Ya, itu kami tidak mau, tetapi kami
Membentenginya karena target Partai Demokrat.
Adalah bukan itu. Jadi.
Kalaupun nanti itu terjadi, artinya bagi Partai Demokrat.
Clear, pelakunya bukan Partai Demokrat.
Tetapi ada yang menungganginya.
Begitu, Bang Rey, mungkin Bang Rey punya pendapat tersendiri.
Soal penumpang gelap ini. Kalau
Jabatan Menteri Keuangan, BUMN.
Itu pasti dilirik semua partai.
Dan mereka berusaha.
Agar bisa mendapatkan akses ke.
Karena memang itu adalah pusat keuangan.
Dan pusat popularitas.
Mensos itu salah satunya adalah pusat popularitas.
Menteri desa macam macam.
Nah, kalau kita lihat kemarin juga.
Rebut rebutannya itu ada di situ gitu.
Tawar menawarnya ada di situ gitu.
Tapi juga jangan lupa bahwa prinsip Pak Jokowi.
Juga kuat dalam hal ini.
Pada hal hal yang berhubungan dengan.
Dengan keuangan negara, beliau.
Sepertinya punya komitmen tidak akan menyerahkan.
Kepada siapa pun yang dekat.
Dengan partai politik gitu.
Dari periode pertama beliau tunjukkan itu.
Memilih Erick Thohir itu menurut saya.
Bukan karena sekedar Erick Thohir punya.
Jasa ya bahwa yang bersangkutan.
Dari Pak Jokowi gitu.
Tapi lebih dari itu.
Untuk menempatkan orang yang betul betul profesional.
Di Menteri BUMN. Profesional itu dalam
Pengertian memang dia bukan wakil siapa.
Saya kira Pak Jokowi juga.
Akan sangat terganggu nantinya.
Diserahkan kepada profesional.
Yang partai kira-kira gitu ya.
Bukan profesional yang katakanlah.
Independen, kira kira gitu ya.
Nah, oleh karena itulah menurut saya Pak Jokowi sendiri.
Cukup kuat. Bahkan dalam.
Dengan konteks ini sebetulnya pada tingkat.
Tertentu ya Pak SBY.
Menguntungkan surat Pak SB.
Itu menguntungkan Pak Jokowi gitu.
Kenapa gitu? Dengan cara begitu.
Pak SBY seolah olah.
Mengungkapkan kepada publik bahwa.
Ada begitu banyak istilah tadi penumpang.
Gelap yang mengincam kursi ini.
Gitu. Tapi pada saat yang bersamaan kita tahu.
Juga ada kemauan.
Yang kuat dari Pak Jokowi.
Untuk tetap mempertahankan kursi ini.
Oke, jadi yang saya tarik nih dari Bang Rey.
Apakah kemudian ini penumpang gelap?
Itu adalah partai politik.
Siapa lagi memang mau ke mana?
Arahannya. Cuma partai mana kita nggak tahu.
Kan kira-kira Betul sekali, betul sekali.
Karena yang membuat mau pansus ya partai kan nggak mungkin.
Saya yang buat partai, pansus kan kira-kira gitu.
Yang buat panja juga mereka.
Yang punya akses kepada itu juga mereka.
Kan bukan saya, bukan swasta.
Seperti kita semua gitu ya.
Ya artinya yang disebut dengan penumpang gelap itu.
Tafsiran saya hanya partai politik.
Cuma mana partainya.
Wallahualam bisawab, hanya presiden yang tahu.
Bang Ferdinand ini.
Presiden SBY baik sekali ya nampaknya.
Memberikan saran-saran, kemudian arena-arena.
Tujuh arena penyelidikan atau investigasi.
Dan juga kemudian memberi clue.
Ataupun hint kepada pemerintahan sekarang.
bahwa ada kemungkinan ada penumpang gelap
Menurut Anda apa yang ingin dicari?
peluang apa sebetulnya yang ingin
Prinsipnya bahwa sejak awal Pak SB.
Dalam beberapa kali pidatonya menyatakan.
Partai Demokrat ingin pemerintah ini sukses.
Karena apa? Kalau pemerintah ini sukses tentu.
Rakyat kita yang akan mendapat manfaat.
Partai Demokrat sejak awal. Namun demikian.
Semakin perjalanan ke sini kan kita melihat.
Banyak tanda-tanda ketidaksuksesan.
Maka Partai Demokrat tidak bisa berdiam diri.
Bahwa pemerintah ini ada yang tidak lurus.
Harus kita luruskan. Ini kemudian terjadi.
Ada perampokan uang rakyat di Jiwasraya.
Maka Partai Demokrat melihat.
Ada gerakan yang dilakukan oleh penyidik.
Kejaksaan Agung sudah bekerja, tetapi bagi
Partai Demokrat yang dilakukan Kejaksaan Agung.
Ini kan baru hanya menindak pelaku pelakunya.
Tetapi ke mana uang ini?
Kemudian mengalir dan apakah mereka.
Ini hanya pelaku atau masih ada yang lain?
Atau ada kehaliran ke mana mana.
Partai Demokrat kan ingin dibuka.
Dan itulah semangatnya kenapa.
Partai Demokrat ingin pansus, terutama.
Menyambut yang tadi ada tudingan.
Ya, jangan-jangan ini ada mengalir ke pilpres.
Pak SBY tidak mau ini terjadi.
Maka Pak SBY mendesak.
Udahlah kita pansus saja supaya ini terbuka.
Kemudian nanti kalau Pak Jokowi ternyata tidak benar.
Ada dana ini mengalir ke pilpres.
Ya Pak Jokowi kan akan nanti.
Kalau di akhir masa periode jabatannya akan.
Turun dengan tenang daripada nanti kemudian.
Beliau terganggu dan tersandra.
Oleh tuduhan ini kan tidak enak.
Disandra oleh kepentingan politik.
Baik itu kawan maupun lawan.
Karena tertuduh ya di pojok.
Kan menerima aliran ini apakah.
Tim suksesnya atau partai politiknya kita tidak tahu.
Artinya sudah melihat ini ya Demokrat ada.
Semacam gerakan gerilya begitu dari penumpang.
Gelap tersebut mungkin di dalam.
Pansus ataupun panja kemudian akan Betul sekali.
Dan di situlah Partai Demokrat.
Tidak mau kemudian Pak Jokowi ini.
Tersandra baik oleh kawan maupun lawan.
Karena kita ingin bangsa kita ini hanya bekerja.
Untuk memakmurkan rakyatnya.
Itulah motivasi Partai Demokrat yang paling.
Besar. Kita ingin bersama-sama dengan rakyat selalu.
Lebih baik dari apa yang disebut dengan.
Penumpang gelap tadi ya.
Kita melihat sekarang penguasa
Ini kan partai partai politik yang berkuasa.
Kita lihat apakah.
Bang Ray tadi menyampaikan.
Kepuasan masyarakat menurun, kepercayaan.
Publik terhadap Pak Jokowi menurun. Ini kan.
Indikator yang juga ditangkap oleh Partai Demokrat.
Maka kami sebagai partai politik tentu.
Masuk ke situ karena kami juga.
Ingin menjadi tetap menjaga eksistensi.
Politik dan ingin juga kembali.
Meluruskan negara ini, ingin.
Berkuasa karena 10 tahun Pak SB berkuasa.
Mampu membawa kita dari kemiskinan.
Dari krisis politik menjadi negara masuk.
Di negara-negara deretan negara maju.
G20. Ini yang kita ingin ulang kembali.
Nanti pada periode berikutnya. Jadi kita.
Sebagai partai politik masuk.
Mengambil momentum di sini.
Baik, tadi tawa Bang Rey mengundang.
Boleh sekalian closing statement.
Ini seperti bola balik ya kan.
Penumpang gelap itu yang.
Menginginkan Pak Jokowi tidak nyaman gitu.
Sementara kelihatan yang oposisi.
Menginginkan Pak Jokowi nyaman. Jadi.
Jadi ini serba bolak balik.
Gitu. Ya, jadi memang.
Soal penumpang gelap ini.
Jadi pertanyaan berikut. Ya, intinya.
Jangan sampai masyarakat kita.
Terganggu, pemerintah kita terganggu.
Tentu masyarakat yang akan terganggu nantinya.
Partai Demokrat tidak mau itu.
Cuma kan kesannya adalah yang ganggu itu.
Penumpang gelap gitu. Kan penumpang gelap ini.
Penumpang gelap ini suka menyandra.
Dan mungkin selanjutnya.
Presiden Jokowi sendiri atas surat yang dikirimkan.
Oleh Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Bambang Yudhoyono. Terima kasih Bang Ferdinand sudah bergabung bersama kami, Bang Ray Rangkuti terima kasih sudah bergabung. Dan usai jeda kami akan kembali dengan informasi Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko memiliki.